Karena di sekolah umum waktu itu ditolak, nggak mau terima karena dia kan di situ kan ada.
Keanehan dia kan. Kepala sekolah itu bilang nggak bisa sekolah sini, harus dikeluarin. Memang butuh ya.
Butuh yang ahli dalam bidangnya untuk menangani adik saya. Adik saya kan Down syndrome.
Sekilas anak-anak dan remaja ini tampak biasa saja. Namun, mereka adalah anak-anak yang memerlukan.
Penanganan khusus. Ya, mereka sangatlah istimewa. Di Sekolah Alam Medan ini, mereka belajar. Sekolah.
Yang berlokasi di Kecamatan Medan Selayang, Medan, Sumatera Utara itu dirintis oleh Sukendro Saputro.
7 tahun sudah, Sekolah Alam Medan yang dikelolanya menjadi rumah kedua bagi anak-anak.
Berkebutuhan khusus. Bagi saya, anak berkebutuhan khusus adalah potensi-potensi dari pikiran.
Pikiran anak yang punya keinginan untuk dikasihani, disayangi, sehingga mereka bisa.
Berkembang dengan lebih baik. Kalau sekarang kita menjadi manusia, maka selayaknya lah manusia itu.
Memberdayakan manusia. Anak berkebutuhan khusus adalah manusia yang perlu diberdayakan.
Sekolah Alam Medan didirikan oleh Sukendro pada Februari 2009. Inilah satu-satunya dari empat.
Sekolah Alam di Kota Medan yang khusus menampung anak berkebutuhan khusus. Sebagai pusat kegiatan belajar.
Masyarakat, sekolah tersebut menerapkan kurikulum istimewa berbasis kemandirian. Meski berstatus
Non formal, sekolah ini dapat menjadi jembatan bagi orang berkebutuhan khusus untuk melanjutkan.
Pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi sesuai dengan kemampuannya. Jadi kami ini bukan sekolah formal.
Jadi kami menyelenggarakan pendidikan paket, paket A setara SD, paket B setara SMP, paket C setara SMA.
Dan paket ABC ini adalah resmi program pemerintah. Jadi mereka bisa ikut ujian juga kalau mau. Jadi.
Mereka bisa melanjutkan ke sekolah formal atau perguruan tinggi nantinya. Tapi ada sebagian
Anak tidak mengikuti program paket itu. Jadi mereka belajar sendiri. Contoh, anak usia 15 tahun bisa dia
Belajar pelajaran SMP fisika kelas 3. Tapi untuk bahasa Indonesia bisa jadi.
Kelas 5 SD. Jadi tidak ada suatu hal yang sama seperti sekolah formal, dia harus mengikuti mulai.
Dari pelajaran bahasa Indonesia, fisika, kimia, tidak. Jadi tergantung kepada kemampuan anak. Jadi
Di sini kami sangat fleksibel. Bersama para guru, kegiatan berbasis kemandirian dirancang oleh
Sukendro guna membekali siswa dengan berbagai keahlian. Salah satunya.
Berkebun. Sebidang tanah di sekolah ini dimanfaatkan siswa untuk bercocok tanam.
Pak Sukendro, ini sebenarnya kegiatan berkebun bagi para siswa di sini apa sih tujuannya begitu?
Tujuannya pertama untuk mendekatkan diri dengan alam, karena kita kan sehari-hari hidup dari alam.
Mulai dari mereka menyemai, membibit, kemudian menghasilkan. Jadi tidak bisa lepas dari alam. Alam ini adalah sumber daya yang
Yang kedua adalah mereka bisa punya keahlian keterampilan supaya bisa menanam kemudian menghidupi.
Dirinya sendiri. Yang ketiga, menjual. Nah, jadi ketiga sasaran ini yang kita lakukan. Jadi di dalam seminggu.
Minimal sekali ada kegiatan seperti ini. Ini sebenarnya yang ditanam selain kangkung begitu,
Apalagi biasanya yang ditanam oleh anak-anak? Ada bayam, ada pocai, ada cabai, ada ubi, macam-macam.
Biasanya memanfaatkan lahan di sekitar sekolah ini begitu ya, dan mereka juga bisa memanfaatkan.
Botol-botol bekas seperti ini untuk ditanami tanaman begitu. Ya. Ya, semua tanaman kami organik. Ini Jadi
Kalaupun ada lalang, kami nggak pernah gunakan racun, pestisida, seluruhnya organik. Dan kami juga ada.
Hidroponik juga. Kalau boleh tahu sampai saat ini Pak, dari kegiatan berkebun sayur begitu, sudah terlihat Ya.
Hasilnya begitu? Pertama, untuk diri mereka sendiri, mereka bisa mengambil manfaat, maka mereka bisa masak.
Sendiri. Jadi bukan mengambil beli, tapi masak sendiri dari kebun sendiri. Nah, itu hasil yang langsung nampak sekarang ini.
Lebih dari 200 siswa berkebutuhan khusus pernah dididik di sekolah ini. Hingga Desember 2000.
Sekolah ini memiliki sedikitnya 60 siswa berusia 4 hingga 40 tahun. Mayoritas siswa remaja dengan.
Autisme. Setiap siswa memiliki minat dan bakat yang berbeda. Karena itu, materi kegiatan disesuaikan.
Dengan potensi siswa. Kegiatan menggambar ini misalnya.
kegiatan menggambar ini misalnya
Setiap anak berkebutuhan khusus pasti memiliki potensi yang besar dalam dirinya.
Dan di sekolah inilah mereka bisa menemukan potensi yang mereka miliki.
Salah satunya adalah Samantha yang sudah bersekolah di sini sejak lama.
Semi di sini sukanya apa?
Nah, biasanya kalau menggambar sukanya menggambar apa?
Manga seperti ini ya.
Kenapa suka menggambar?
Karena sejak dari kecil Semi mulai menggambar, tapi gambar saya semua stickman.
Tapi setelah beberapa tahun kemudian pindah ke Medan.
Gambar saya mulai berkembang menjadi manga.
Biasanya dapat inspirasi dari mana kalau menggambar?
Jumlah anak berkebutuhan khusus di Indonesia semakin meningkat.
Meski belum ada sensus tahunan secara rutin.
Keberadaan anak berkebutuhan khusus sepatutnya mendapat perhatian masyarakat.
Inilah yang melatar belakangi Sukendro mendirikan sekolah tersebut.
Sebenarnya urgent ya menurut saya.
Karena pertama jumlahnya cukup besar ya.
Kalau perkiraan saya ada sekitar 1.000 anak berkebutuhan khusus di Kota Medan.
Bayangkan kalau 1.000 itu tidak mampu melakukan apa-apa.
Dan bisa jadi menjadi beban masyarakat.
Jadi kalau pemerintah tidak ambil
Atau kita tidak ambil action terhadap hal ini.
Akhirnya menjadi beban masyarakat.
Jadi hal ini menjadi urgent.
Yang kedua, mereka sebetulnya punya talenta potensi.
Jadi kalau kita tidak berdayakan, sesungguhnya sungguh kasihan.
Dan bagi orang tua juga.
Tidak ada tempat untuk melampiaskan atau menyalurkan bakat anak mereka.
Sebenarnya, kondisi anak berkebutuhan khusus.
Bisa dideteksi sejak dini.
Keluarga menjadi bagian terpenting.
Yang mendukung tumbuh kembang si anak.
Ini sebenarnya bisa dideteksi lebih awal.
Bukan pada saat dia 5 tahun ke atas.
Tapi pada saat sebelum 2 tahun.
Pada saat 3 bulan sudah bisa dideteksi.
Jadi gangguan perkembangan itu.
Segera kita bisa lakukan intervensi.
Hasilnya akan semakin lebih baik.
Pertama, kalau refleks bayinya tidak ada misalnya.
Jadi kalau contohnya palming reflex.
Babinsinya tidak ada.
Jalan di atas rumput.
Jalan di beras.
Jalan di pasir.
Stimulasi itu akan menyebabkan.
Akhirnya dia akan kembali seperti yang lain.
Target kami bukan mereka.
Supaya terus-terusan di sekolah ini.
Jadi mereka bisa kembali kepada keluarganya.
Sesuai dengan bakat.
Dan bisa menghasilkan.
Jadi tidak menjadi beban bagi keluarganya.
sekarang saya ingin meminya
Para siswa berkebutuhan khusus di sekolah alam.
Juga dibekali dengan keahlian.
dalam selaman lingkungan
Melalui kegiatan bank sampah, Sukendro mengajak siswa dan orang tua memanfaatkan sampah layak guna.
Tak ada aturan khusus berapa banyak sampah rumah tangga yang harus dibawa ke bank sampah di sekolah ini.
Pria berusia hampir setengah abad itu melibatkan peran siswanya secara langsung dalam penimbangan dan pencatatan sampah yang dikumpulkan.
Sampah ini kemudian dipilah sesuai dengan jenisnya.
Pemanfaatan sampah yang dikumpulkan.
Dapat menambah isi pundi-pundi rupiah siswa ataupun sekolah.
Sukendro pun mengajak siswanya memproduksi kertas daur ulang.
Sampah berbahan kertas disulap menjadi lembaran kertas multiguna.
Nah, ini adalah kertas daur ulang yang sudah jadi dan ini hasil buatan murid-murid di sini, begitu ya Pak.
Pak, ini nanti akan dijual?
Seperti apa mekanisme penjualannya?
Jadi kita akan rapikan dulu, kita potong, kemudian ada yang dijual lembaran seperti ini.
Satu ini isinya 5 lembar.
Kemudian ada juga kalau misalkan mau dijadikan buku, bisa dijadikan buku.
Baik itu untuk coretan seperti ini, ataupun bisa di print.
Ini pasti nilai jualnya juga bertambah ya.
Kalau kertas polos seperti ini daur ulang berapa, Pak, dijualnya biasanya?
Kalau 5 lembar seperti ini 5.000 ya.
Ketika menjadi barang kerajinan harganya bisa kisarannya.
Nah, seperti ini kalau sudah dengan logo bisa 20.
Jadi ini contoh saja untuk sekolah Alameda.
Tentunya kami bisa desain untuk souvenir.
Misalnya untuk perusahaan-perusahaan, sekolah, dan institusi dan sebagainya.
Hasil penjualan nanti akan seperti apa?
Apakah ada berbagi keuntungan dengan pembuatnya, murid-murid di sini?
Ya, itu dimasukkan ke dalam tabungan mereka.
Ada sebagian yang tidak mengerti.
Jadi kami gunakan untuk membeli peralatan, misalnya kalkulator dan sebagainya sebagai alat bantu belajar.
Untuk membantu operasionalisme sekolah ini begitu.
Sebagai pusat kegiatan belajar.
Masyarakat.
Sekolah Alam Medan bertujuan menjadikan para siswanya lebih mandiri.
Dengan demikian, mereka tak selalu bergantung pada orang lain dalam melakukan aktivitas sehari-hari.
Karena mereka senang hanya bidang-bidang tertentu.
Sebab itulah materi itu sangat banyak.
Supaya mereka nanti bisa kembali kepada keluarganya.
Kalau mereka sudah kembali kepada keluarganya, mereka bisa hidup sendiri.
jadi target kami bukan mereka supaya terus terus
Bukan mereka supaya terus-terusan di sekolah ini, bukan.
Jadi mereka bisa kembali kepada keluarganya sesuai dengan bakat minat mereka masing-masing.
Dan bisa menghasilkan, jadi tidak menjadi beban bagi keluarganya.
Muhammad Mustafa Kamal contohnya.
Siswa berusia 20 tahun ini.
Difonis oleh dokter menderita autisme pada usia 3 tahun.
Mustafa mengalami keterlambatan berjalan dan berbicara.
Ia menjadi siswa di sekolah ini dan mengikuti setiap kegiatan.
Walhasil, Mustafa kini menguasai beberapa keahlian, termasuk memasak.
Karena di sekolah umum waktu itu ditolak, nggak mau terima.
Karena dia kan di situ kan ada keanehan dia kan.
Kalau diganggu kan dia suka menjerit.
Jadi kawan-kawannya juga ini usir.
Suka ganggu dia.
Jadi kepala sekolah itu bilang.
Nggak bisa sekolah sini, harus dikeluarin.
Udah dikeluarin, saya cari-cari ya sini yang ada di Pak Andres.
Setelah sekolah di sini beberapa waktu, apa hasilnya Pak yang dilihat perubahan dari Mustafa?
Ya sepertinya dia udah, apalah segala bidang dia udah bisa sekarang.
Untuk komunikasi, untuk belajar kayak Photoshop, segala macam kayak apa ini.
Udah dia bisa mandiri lah di rumah.
Selain itu, ada Dorea Kaban.
Gadis 26 tahun ini mengalami Down syndrome.
Di sekolah ini, Dorea didampingi guru pribadi saat belajar.
Sebelum menjadi siswa di Sekolah Alam Medan.
Ia pernah belajar di Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat di Tangerang Selatan, Banten.
Dan sekolah luar biasa di Palembang, Sumatera Selatan.
Namun upaya itu tak membuahkan hasil.
Kini, ia telah menemukan bakatnya di sekolah ini.
Air, airnya kotor. Nah.
Memang butuh yang ahli dalam bidangnya untuk menangani adik saya.
Adik saya kan Down syndrome.
Kalau misalnya hanya keluarga.
Saya sebenarnya nggak ada latar belakang bagaimana untuk mendidik anak Down syndrome.
Makanya kita sekolahin di sini.
Nah, kadang-kadang juga kita kalau saya jemput adik saya.
Saya konsultasi dengan guru yang ada di sini.
Gimana sih nanganin dia, kok dia di rumah kok kayak gini.
Nah, itu biasanya di situ saya dapat ilmunya.
Jadi harus nangani adik saya kayak gimana.
Dan memang setelah memang ada perubahan sih.
Sebelum menyekolahkan di sini dan sesudah menyekolahkan di sini.
Di sini dia talenta atau kemampuan adik saya itu bisa dilihat.
Adik saya itu jago nari.
Dan kemarin saya ngeliat dia itu tiba-tiba nari dengan bagus.
Sukendro mengakui belum bisa menggratiskan ongkos pendidikan bagi siswanya.
Karena biaya operasional yang cukup besar.
Namun, sistem subsidi silang diterapkan di sekolah ini.
Sehingga orang tua dapat membayar iuran sekolah.
Upaya Sukendro menjaga eksistensi sekolah itu patut diacungi jempol.
Sejak didirikan, sekolah ini tak pernah menerima bantuan dari pihak mana pun.
Masih ada yang belum bersuara.

Tenaga pengajar di sekolah ini.
Mereka adalah orang-orang yang dipilih Sukendro karena dinilai tangguh.
Dan dapat menangani siswa di sekolah ini.
Eva Indrayani Sembiring salah satunya.
Sarjana pendidikan lulusan Universitas Negeri Medan pada 2010 ini.
Senantiasa sabar dalam mengajar.
Sejak bergabung menjadi guru di Sekolah Alam Medan pada 7 Maret 2011.
Ia semakin memahami.
Setiap anak berkebutuhan khusus memiliki keistimewaan.
Hatinya tergerak untuk terus melayani siswa di sekolah tersebut.
Eva menjadi guru untuk anak berkebutuhan khusus ini kan pasti berbeda dengan sekolah-sekolah umum begitu.
Nah, kira-kira kesulitan nggak untuk mengajar?

Kan basic saya memang sarjana pendidikan, memang untuk mengajar gitu.
Awalnya berkecimpung ke dunia anak normal.
Jadi begitu melihat anak ABK langsung.
Wow, mereka berbeda gitu kan.
Nah, waktu pertama mulai masuk.
Itu nggak langsung diberi murid.
Harus observasi 3 bulan, melihat terus, melihat terus.
Ternyata berbeda semua anak cara pengajarannya.
Jadi masa-masa observasi itu masih masa-masa maju mundur.
Ini bisa kuat nggak ya di sini?
Bisa bertahan tidak ya?
Ternyata lama kelamaan, oh ternyata mereka terpola.
Jadi kalau kita kasih satu pola, mereka ngikuti, selamanya mereka ngikuti pola itu.
Jadi kita harus benar-benar ajari dari nol sampai mereka bisa.
Kalau mereka hanya sekolah di sini saja dan mereka tidak berbaur di masyarakat.
Itu artinya pendidikan yang eksklusif.
Tapi yang saya inginkan adalah masyarakat ikut serta membantu mereka.
Sehingga tercapai masyarakat inklusi.
Membuahkan hasil. Tak sedikit siswa yang belajar di sekolahnya yang berhasil menjadi wirausaha. Siswa asal Kelurahan Gedung Johor, Kecamatan Medan Johor, Ignatius Satrio Yudanto misalnya.
Meski mengalami autisme sejak berusia 3 tahun, Yuda tak putus asa.
Ilmu pengetahuan dan materi pelajaran yang didapatnya dari Sekolah Alam Medan.
Sukses membuatnya menjadi pengusaha kecil yang memproduksi sabun pencuci piring.
Dengan penuh kesabaran, sang ibu, Francisca, senantiasa mendampingi usaha Yuda.
Berbicara tentang memiliki anak berkebutuhan khusus begitu.
Pada awalnya Ibu sempat mengalami masa-masa di mana sempat ragu bagaimana anak ini bisa berkembang begitu. Yayi.
Lalu bisa melihatnya seperti ini, seperti apa. Yayi.
Iya, memang kalau mempunyai anak kayak gini ya, berkebutuhan khusus gini kan.
Kita sebagai orang tua itu apalah nanti apa namanya.
Berikutnya, untuk kehidupan dia berikutnya. Kalau udah besar Seperti apa, khawatir begitu. Kalau misalnya saya sudah nggak ada, nanti bagaimana.
Gitu terpikir juga gitu, Dik. Jadi apa yang Yuda bisa ya?
Kayaknya kalau sabun pencuci piring ini kan dia tidak basi.
Jadi kalau misalnya pun nggak laku dalam pembuatan satu kali itu nggak laku.
Dijual minggu berikutnya masih bisa gitu.
Terus dia pun saya lihat kok kayaknya pun.
Semangat gitu untuk membuat sabun ini.
Jadi terus ya ibunya cari-cari pelanggan lah siapa siapa siapa.
Terus tetangga-tetangga yang sudah jadi pelanggan itu kalau habis.
Dia malah pesannya sama Yuda.
Jadi yaudah, tante sabun ya, satu.
Terus dia langsung pulang, ngambil satu jerigen dikasihkan.
2 tahun sudah, Yuda berbisnis sabun pencuci piring.
Karena usahanya masih berskala kecil.
Ia baru dapat mengantongi pendapatan rata-rata Rp240.000 per bulan.
Jumlahnya memang tidak seberapa.
Namun, semangat dan kemandirian Yudalah yang membuat orang tuanya bangga.
Sebelum mendedikasikan diri di sekolah alam bagi anak berkebutuhan khusus.

Menjadi guru pribadi dalam program bimbingan belajar untuk siswa SD, SMP, dan SMA.
Sarjana teknik lulusan Universitas Trisakti pada 1990 ini.
Bahkan telah berlanglang buana menimba ilmu ke negeri seberang dan menyelesaikan studinya.
Dalam program Magister Manajemen Bisnis di Asian Institute of Management di Filipina pada 1997.
Pria yang akrab disapa Andreas ini juga pernah berprofesi sebagai teknisi.
Di sejumlah perusahaan swasta di Jakarta.
Profesi yang terbilang mapan pun ditanggalkannya.
Demi mewujudkan kemandirian mereka yang berkebutuhan khusus melalui Sekolah Alam Medan.
Kalau Bapak ini sih sejauh ini yang saya lihat dia mau mengayomi guru-guru di sini gitu, Bang.
Jadi kalau kita ada kesulitan, dia nggak pelit ilmu dan gampang buat diajak diskusi.
Terbuka sekali sih orangnya.
Sosok Pak Sukendro buat saya itu adalah sebagai pemimpin yang baik.
Sebagai teman, juga sebagai guru yang baik buat kami.
Di rumah yang terletak di Jalan Bunga Wijaya Kusuma, Medan Selayang inilah.
Sukendro tinggal bersama istri dan anaknya, Elizabeth Lili Salim dan Angelin Abigail Saputro.
Di mata keluarganya, pria kelahiran Medan 1 September 1990.
Dikenal sebagai sosok yang bersahaja dan penyabar.
Papa itu baik, habis itu sabar.
Biasanya suka temanin main skateboard di Plaza Medan Fair.
Habis itu suka itu temanin Abi kerjain PR matematika, bahasa Inggris, dan lain-lain.
Bapak itu sebenarnya sangat sederhana.
Mau mendedikasikan dirinya.
Untuk pendidikan anak-anak berkebutuhan khusus.
Tidak banyak permintaan.
Pokoknya kalau jadi istrinya tenang aja lah.
Kiprah Sukendro membangun sekolah alam Medan.
Tak lepas dari dukungan sang istri.
Sebelumnya, Sukendro dan Lili membuka kelas bimbingan belajar.
Merasa memiliki kewajiban menolong mereka dengan mendidik siswa berkebutuhan khusus. Sebenarnya saya nggak tahu jawabannya. Saya lebih percaya sudah diatur Tuhan. Setiap orang punya visi dan misi.
Di saat saya buka bimbel untuk anak-anak biasa saja, ada yang telepon.
Miss, anak saya cacat, mau terima nggak? Saya belum lihat anaknya itu seperti apa.
Saya cuma bilang, oke, bawa ajalah ke sini nggak apa-apa.
Jadi satu demi satu, satu demi satu, akhirnya tanpa kami sadari.
Akhirnya ya kami harus menangani anak-anak berkebutuhan khusus dan kami terima tugas itu.
Peran Sukendro dalam mendidik siswanya sangatlah besar.
Slogan "Ramah untuk Semua" begitu melekat di Sekolah Alam Medan.
Atas jasanya menjadikan orang berkebutuhan khusus.
Dapat belajar mandiri. Ia meraih penghargaan dari sebuah perusahaan perbankan nasional.
Sebagai katalisator kemandirian pada 30 Oktober 2000.
Namun, prestasi gemilang tersebut tak lantas membuatnya berpuas hati.
Sebenarnya keinginan saya adalah murid-murid kita itu menjadi mandiri.
Dan di tengah masyarakat mereka menjadi inklusi.
Jadi kalau mereka.
Hanya sekolah di sini saja dan mereka tidak berbaur di masyarakat.
Itu artinya pendidikan yang eksklusif.
Tapi yang saya inginkan adalah masyarakat ikut serta.
Membantu mereka sehingga tercapai masyarakat inklusi.
Sukendro Saputro adalah sosok tangguh yang berdiri di balik kemandirian anak-anak berkebutuhan khusus.
Tangan penuh kasihnya selalu terbuka lebar untuk merangkul dan mendampingi mereka.
Ia sangat berharap.
Keberadaan anak berkebutuhan khusus tak lagi dipandang sebelah mata.
Kepada para orang tua, guru, pengasuh.
Kita jangan pernah putus asa.
Pantang kita menyerah.
Karena anak-anak ini adalah
Anak-anak yang dititipkan Tuhan kepada kita.
Kita perlu mengasihi mereka, menjaga mereka.
Sebagai buktinya, kami telah mendidik mereka supaya bisa menjadi mandiri.
Mereka bisa punya kehidupan penghasilan sendiri.
Jadi bekerja samalah dengan seluruh pihak.
Supaya masyarakat inklusi yang kami impikan.
Yang kita semua impikan dapat terjadi.